Seorang petani di Mojokerto berhasil merubah kebun jeruknya menjadi lokasi wisata baru.
Wisata Petik Jeruk namanya.
Ya, di kebun wisata ini pengunjung dipersilahkan makan jeruk sepuasnya di dalam kebun secara gratis.
Wisata petik jeruk ini berada di dekat wisata air panas Pacet.
Tepatnya di Desa Sumbersono, Kecamatan Dlanggu, Kabupaten Mojokerto.
Untuk menuju kebun wisata petik jeruk milik Suharyono ini,
Pengunjung harus menggunakan sepeda motor karena tak bisa diakses kendaraan roda empat.
Berawal dari iseng memposting di media sosial Facebook.
Kini wisata petik jeruk ini banyak dikunjungi para wisatawan dari berbagai kota di Jawa Timur.
Seperti Jombang, Sidoarjo, dan Malang.
Rata rata pengunjung mencapai 100 orang per hari.
Iseng-iseng mulanya teman-teman ya gratis.
Sampai sekarang ya gratis masuknya.
Cuma belinya beli kalau bawa pulang.
Di wisata petik jeruk ini, pengunjung tidak dikenakan biaya sama sekali.
Bahkan pengunjung dipersilahkan makan jeruk sepuasnya di dalam kebun.
Menariknya lagi, Suharyono hanya mematok harga per kilonya Rp9.000 saja.
Jika pengunjung ingin membawa pulang jeruk sebagai oleh-oleh.
Lihat-lihat itu senang sekali, buahnya banyak sekali. Terus.
Kebetulan saya juga suka sama buah jeruk. Jeruk.
Khas Mojokerto ini mempunyai keunggulan dibanding jeruk siam dari daerah lain.
Meski berbuah kecil, namun mempunyai rasa sangat manis.
Katanya ada wisata petik jeruk di daerah Sumbersono, Mojokerto.
Langsung saja meluncur ke sini.
Sebenarnya nggak tahu tempatnya tadi, terus tanya-tanya akhirnya nyampe.
Nah, Anda tertarik untuk mengunjungi wisata petik jeruk ini bersama keluarga?